Kok pegangan aku kenceng banget?
Mama cuma takut aja nanti kalau misalkan mama nggak megang kamu kenceng-kenceng nanti kamu hilang gimana?
Kan ada papa yang jagain aku.
Baik, baik. Kabar baik, Pak.
Harusnya saya yang nanya Pak Nino.
Alhamdulillah saya udah sehat.
Saya dengar kamu sempat jenguk saya ke rumah sakit.
Karena waktu itu sempat mampir ke kantor, terus kata sekretaris Bapak mengenai job desk segala macamnya langsung nanya ke Bapak.
Jadi saya mau ke sana mau nanya tentang job desk saya, Pak.
Oh ya, apa kamu bisa ke rumah sakit? Saya mau bahas kerjaan sama kamu.
Oh, oh gitu, Pak. Saya berarti udah bisa ke sana ya, Pak?
Saya nggak ganggu istirahat Bapak.
Oke, oke. Ya udah baik, saya ke sana ya, Pak.
Kalau begitu saya tunggu.
Berarti gue gak bisa balikin dompet ini.
Ya udah deh.
Ambilin baju aku ke meja atau apa yang bisa bikin aku kelihatan rapi depan Rena nanti.
Pasti Mama siapin baju yang paling bagus buat kamu ya.
Sama satu lagi mah.
Tolong ambilin parfum karena aku nggak mau nanti Rena ketemu aku bau rumah sakit.
Iya, Mama akan siapin semuanya buat kamu.
Terima kasih banyak ya, Mama sama Papa sudah.
Banyak bantu aku.
Iya sayang, Mama sama Papa akan selalu ada buat kamu ya.
Papa sama mama akan menyediakan semua kebutuhan kamu.
nana makan dulu ya
Jam 4 sore ya. Oke, Ma.
Sini, sini biar mama aja yang pegang.
Nanti di sini bantuin mama untuk mempersiapkan acara ya.
Hati-hati, dadah.
Semuanya akan baik-baik saja.
Maaf Mas, belum buka.
Enggak, saya ke sini bukan untuk makan.
Dan kayaknya jatuh di restoran ini, Mbak.
Soalnya di dalamnya ada KTP saya.
Kalau begitu saya tanya ya, Mas.
Dompetnya jatuh di sini.
Iya. Mbak tahu?
Iya, kemarin sih ada perempuan yang nemuin dompet.
Tapi katanya mau balikin langsung ke pemiliknya.
Mbak langsung percaya gitu aja?
Karena sampai sekarang.
Dompet itu belum ada yang nganterin ke saya.
Maaf, Pak, soalnya kemarin muka mbaknya yakin banget.
Dia bener-bener kenal.
Sama pemilik dompet itu.
Hilang deh dompet saya.
Nggak masalah sih soal uangnya.
Tapi semua kartu identitas.
Ada dalam dompet itu.
Belum lagi kartu ATM.
Saya harus segera lakuin pemblokiran.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Nanti kalau mbaknya ke sini lagi.
Bapak tinggalin nomor teleponnya aja.
Sayang, sebentar lagi jam sarapan.
Dan di sana pasti ada Yati.
Kamu tahan emosi ya.
Jangan sampai kepancing sama dia.
Mama gak mau kamu kena masalah lagi.
Tapi aku benci banget, Mas, sama dia.
Dia tuh sengaja mau cari masalah.

Kamu harus tahan.
Kamu harus tahan diri kamu.
Sampai kamu nanti masuk lagi ke dalam sel tikus.
Perut kamu udah.
Tambah besar ya sekarang.
perut kamu udah tambah besar ya sekarang
Usia kandungan kamu.
Masuk 4 bulan.
Mulai ditiupkan roh.
Ke dalam janin kamu.
Itu 4 bulan.
Cuma mama yang ingat sama kandunganku, Ma. Coba Nino.
Ya udah gini aja.
Nanti sore kita bikin pengajian berdua.
Untuk bayi yang ada di dalam kandungan kamu.
Supaya selalu dijaga sama Allah.
Supaya bisa tumbuh sehat.
Ada mama di sini.
Kok pegangan aku kenceng banget?
Nanti kalau misalkan mama nggak megang kamu kenceng-kenceng.
Kan ada papa yang jagain aku.
Akan Papa jagain terus.
Kamar Om Baik di mana?
Ini kamu tambahin.
Sama mama tunggu di depan dulu ya.
Papa masuk dulu.
Kok gak bareng-bareng sih, Pa?
Papa mau ngecek dulu.
Om baiknya itu tidur apa enggak?
Soalnya kalau tidur kan gak enak.